Ngelarang Rara deket-deket sama Kang Gustaf.
Aduh, sayang segitu aja nangis.
Anak ibu yang cantik nggak boleh nangis.
Ayah lagi beliin sesuatu sama kamu. Iya. Mau lihat nggak? Lihat yuk. Yuk. Ada apa sih? Mau lihat? Masa anak cantik nangis? Yuk, sini. Ayo. Gua harus.
Awasin gerak.
Gua ajar. Dia pikir dia doang yang berani.
Iya, iya, iya dong, ayo dong, biar ayah dorong ya.
Kencengan nggak?
seneng gak rara
Kencangan lagi ya, kencang.
Bu, kencengan lagi dong, Bu.
Ular aja masih berani nih.
Bobo jangan kenceng-kenceng, Bu. Iya, ikut, ayo. Ibu aja. Enggak, udah kamu aja. Kamu aja. Ibu aja ya.
Telah menemukan keluarga.
Kamu udah makan siang belum?
Kebetulan dekat sini saya tahu banget.
Ada restoran yang paling enak di sini.
Gimana ya, Pak?
Habisnya saya harus menjual semua koran ini sebelum jam 12.
Ya udah, kalau gitu semua koran-koran ini saya yang beli. Ya.
Aduh, gimana ya, Pak?
Tolong kalian jual semua koran-koran ini.
Sudah, Wi, tenang.
Aduh, gimana ya?
Kamu tenang aja.
Saya yakin koran-koran itu pasti akan laku dengan cepat.
Aduh, gimana ya, Pak?
Nggak enak dibantuin.
Kamu tenang aja ya.

Ada maksud apa.
Andre. Pak Josh.
Udah ada Andre, gimana kalau kita makannya sama-sama?
Saya senang sekali.
Kamu ikut saya sebentar bantuin ya.
Ada koran yang baru datang.
Ya. Bentar ya, Pak Andre. Ayo. Iya.
Lama saya nggak ketemu Pak Jos.
Dan dari dulu Bapak tahu kan karakter Dewi itu seperti apa?
Dia gadis yang sangat lugu sekali, Pak.
Sampai dia nggak ngerti maksud Bapak sebenarnya itu apa sama dia.
Tapi saya tahu, Pak.
Saya tahu tujuan Bapak.
Jadi mulai sekarang tolong Bapak jangan pernah ganggu Dewi lagi.
Saya benar-benar nggak ngerti maksud kamu.
Saya ini cuma prihatin dengan kehidupannya Dewi.
Saya mau tolong dia.
Karena saya tidak mau melihat wanita sempurna seperti Dewi itu hidup susah.
Maksud Bapak, Bapak nyindir saya.
Karena saya nggak bisa kasih kehidupan yang sempurna buat Dewi, ya.
Saya tidak pernah menyindir kamu, Andre.
Saya cuma mengingatkan sama kamu.
Sebaiknya kamu berusaha dengan sebaik-baiknya.
Sebelum kamu menyesal.
Maya, kamu dengerin aku ya.
Aku tungguin kamu kok di sini.
Aku nggak pergi.
Aku jagain kamu kok.
Maya, dengerin aku ya.
Aku nggak akan ngebiarin satu orang pun nyakitin kamu.
Banyak Mai.
Kamu percayakan sama aku.
Gak apa-apa kok, Mai.
enggak pesan ya
mungkin sudah ada lagi

untuk dukung lebih buruk
kotor tangannya mbak ya
ya saya disini
jangan sentuh saya
Jangan sentuh saya, sentuh saya.
Jangan sentuh saya.
Jangan sentuh saya. Jangan sentuh saya.
jangan sentuh saya
Kan.
Itu pergi. Jangan. Tunggu. Saya.
Tadi saya nggak sengaja nabrak dia.
Terus dia jatuh.
Saya lihat tangannya kotor.
Saya mau bersihin tangannya.
Eh, dia malah marah-marah.
Terus nuduh saya.
Mau memperkosa dia.
Betul begitu, Mbak?
Teman saya ini trauma.
Jadi saya harap maklum ya.
Dengan sikap yang kayak gini.
Ini nggak bisa dibiarin terus.
Maya nggak pantas menderita kayak gini.
Ini semua gara-gara Mas Satria.
Punya otak itu jangan dikikir.
Tapi dipakai buat mikir.
Candi Kelenjeng itu di sebelah sana jalannya.
Ke sana itu mau beli durian.
Nah, semua ke sana.
Tapi kan tadi Bu Indi sendiri yang bilang lewat sini.
Tapi kan jalan satu-satu cuma ini, Bu.
Tapi tupa, tapi tupa, tapi tupa.
Udah 2 jam 45 menit tambah 2 menit.
Tetep pakai tapi-tapi.
Nah, gitu dong, sekali-kali gantian kan?
Gak mempan, gak tokcer.
Sekarang kamu beli kelengkeng sampai ketemu.
Kalau udah ketemu,
Pulangnya mau naik.
Bajai, otopet, helicak, jalan kaki juga boleh, ya.
Mama hampir mati, Satria.
Mati gimana? Tadi Mama sama Gustaf itu lagi pergi, udah gitu tiba-tiba ada orang tawuran. Mereka
Semua pada bawa golok, belati, parang, pisau, silet, benda-benda tajam, sama batu juga. Udah gitu mereka.
Mulai lempari Mama dengan batu. Terus mereka mau bacok kepala Mama sama parang. Untung Mama pinter. Mama.
Langsung aja ngeles gitu. Terus Mama langsung kabur. Untung Mama nggak apa-apa sekarang. Gustaf gimana sih, Ma? Udah tahu ada
Orang bukan dihindarin. Sekarang di mana? Biar aku tegur dia. Gustaf? Gustaf, Gustaf di mana Tante? Tante kan dan Gustaf kayak gimana?
Tante nggak tahu. Terakhir. Tante jawab dong. Iya, tapi Tante langsung kabur. Tante kan takut kalau di sana nanti Tante.
Ikutan dipancung, ogah. Ya sekarang Gustafnya ada di mana? Lah, kamu tenang dulu Gak bisa aku tenang kalau Gustaf tuh meninggal.
Atau kenapa-napa gimana? Iya, Mama juga berusaha untuk jelasin ke kamu lah. Sekarang Tante tolong jawab. Gustaf tuh
Ada di mana sekarang, Tante? Tunggu, Tante lagi mikir jalanannya lupa. Tunggu dulu. Oh ya, jalan Asoka, Asoka, Asoka, Asoka.
Aneh, kok Lila tiba-tiba GR sama Gustaf? Gustaf itu kan bukan siapa-siapa.
Jangan-jangan Lila cinta. Cinta naksir Gustaf. Tunggu di sini, tunggu.
Sekarang ya, saya lagi buru-buru. Oh, nggak bisa, nggak bisa. Ini semua ada sangkutannya sama Maya.
Kenapa, Maya? Hah? Mas Satria kenapa nggak datang waktu Mas Satria udah janjian sama Maya di suatu tempat? Hah?
Iya, terus terus kenapa? Maya kenapa emangnya? Mas Satria nggak tahu ya? Maya itu udah... Mirza! Enggak. Aku nggak kenapa-napa kok, Mas.
Mirza bohong. Iya, tapi masalahnya Mirza belum ngomong apa-apa sama aku. Sorry, sorry, Mai. Waktu itu aku
Terlambat. Soalnya tiba-tiba Lila sakit, aku harus nganterin dia ke dokter.
Mai, kamu kenapa? Mai, apa terjadi sesuatu sama kamu?
Iya, Maya. Maya itu... Mirza! Cukup. Eh, ada apa sih sebenarnya?
Enggak, Mas. Udah, Maya nggak kenapa-napa. Mirza pulang.
Eh, nggak bisa kayak gitu. Kalian pasti menyembunyikan sesuatu dari aku, kan?
Mirza, ada apa ini? Kamu tadi mau ngomong sama aku kan? Enggak. Enggak ada apa-apa. Saya cuma mau bilang aja.
Kalau saya nggak suka. Maya kasihan nunggu lama. Berjam-jam. Hanya itu? Ya, hanya itu.
Aneh banget sih mereka.